Itu dia orangnya. Hei Ardi, kami ini nggak percaya kalau kamu.
Kambing kami dimakan gondoruo. Atau jangan.
Jangan memang kamu pencurinya. Wah, wah, wah, Bapak jangan sembarangan ngomong, Pak. Sumpah, saya.
Bukan saya yang ngambil, Pak. Saya lihat sendiri, Pak. Genderuwo yang makan.
Sengaja menyebar kabar genderuwo pemakan kambing karena kamu pencurinya. Sumpah Pak, sumpah Pak. Kalau memang saya pencuri kambing, nanti kalau saya
Jangan-jangan masalah yang menimpaku sekarang ini gara-gara sumpah serapahku waktu masih muda.

Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Dek Adi kok di sini toh? Istrimu kan baru melahirkan.
Tapi bukan anak saya, Pak.
Ustadz. Hasil hubungannya dengan genderuwo itu anak. Astagfirullah. Dek Ardi, kamu jangan berprasangka buruk begitu. Jangan suudzon. Allah itu melaknat pada orang-orang yang berprasangka buruk. Pak Ustadz ngomong gitu karena nggak ngerasain sendiri sih. Sekarang Pak Ustadz lihat sendiri ke rumah saya sana. Dek, Dek. Ya Allah. Yang tabah dan sabar ya, Bu. Saya yakin kalau bayi ini benar-benar
Apa pun kondisinya, dia tetap cucuku.
Aku akan selalu sayang sama dia.
Dia itu bukan anak aku.
Aku nggak mau ada satu orang pun yang tahu kejadian ini.
Bayi ini mau aku buang.
Ini anak yang susah payah kamu lahirkan.
Bener, emang bener.
Dia itu emang anak genderuwo.
Dia benar-benar anak kamu.
Keturunan gundurwo.
Diam kamu, diam!
Bayi itu aib yang harus dibuang.
Pokoknya aku mau buang bayi itu. Sini bayinya.
Kamu nangis terus. Sudah.
Aku nggak mau nyusuin dia.
Kasihan ini anak kamu.
Kalau ibu mau ngerawat dia,
Ya rawat aja sendiri.
Pokoknya aku gak bakalan peduli.
Dengar ya, Bu. Aku nggak mau.
Sampai ada orang yang tahu kalau ada anak.